Keinformasi berbeda, permukaan Kali Sentiong sepanjang hampir 700 meter.
Sudah ditutup dengan jaring dan tampaknya guna mengurangi bau tidak sedap.
Serta pemandangan yang mengganggu.
Namun solusi ini dianggap tidak menyelesaikan permasalahan.
Karena sejatinya air kali masih berbau dan berwarna hitam.
Pemasangan waring atau kain kasa yang biasa digunakan di tambak ikan.
Menjadi pemandangan yang menarik perhatian warga yang melintasi Kali Sentiong.
Atau yang oleh warga setempat disebut sebagai Kali Item.
Waring sepanjang 689 meter di sisi belakang Wisma Atlet Kemayoran tersebut.
Dipasang sebagai siasat untuk mengurangi penguapan air Kali Sentiong.
Sehingga membuat daerah sekitar tercemar bau tak sedap.
Saat ini saya berada persis di samping Kali Sentiong atau Kali Item.
Dan memang ya masih tercium aroma.
Bahkan tadi saya sebut ketika saya menyeberang dari sana, kira-kira sekitar 5 meter.
Baunya juga masih tercium.
Tapi apakah hanya diterima oleh saya? Saya
Kebetulan ada sejumlah anak-anak.
Dek, namanya siapa, Dek?
Masih kecium nggak baunya nih?
Kamu kali yang bau.
Ya, ternyata memang bukan dia yang bau, tapi memang kalinya yang masih bau.
Tapi memang saya harus akui bahwa memang dengan adanya pemasangan warung ini cukup membantu.
Untuk mengurangi bau yang tercium sehingga tidak terlalu menyengat.
Menurut kelompok lingkungan hidup Walhi,
Bila diperuntukkan untuk menjaga estetika Kali Sentiong.
Pemasaran waring bisa dimaklumi.
Namun mereka tidak setuju bila ini dijadikan sebagai solusi permanen.
Pasang waring sebenarnya kurang pas juga sih kalau pasang waring.
Tapi kalau itu kan kita lihat dulu, dia pasang untuk apa gitu loh.
Kalau untuk menghindari hitam air itu, kemudian pemandangan kita untuk.
Estetika kota ya nggak masalah.
Tapi kalau ini untuk selamanya saya tidak setuju.
Mustaqim menambahkan masalah air kali yang kotor dan bau harus dilihat secara komprehensif.
Bila airnya hitam, maka harus dicari sumber pencemaran dari mana dan ditindak tegas.
Selain itu, program reklamasi di Teluk Jakarta menurutnya harus dihentikan.
Karena menyebabkan aliran air di muara Teluk Jakarta menjadi terhambat.
Sehingga menyebabkan air tidak bergerak dan menjadi bau.
Namun yang paling penting ada tindakan tegas para pencemar lingkungan untuk menciptakan efek jera.
Ya, harus ada tindakan tegas.
Terutama korporasi atau perusahaan siapa pun ya.
Baik itu dari pemukiman maupun dari industri.
Kalau dia melakukan pencemaran lingkungan ya harus ditindak tegas.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta sendiri mengakui pemasangan waring hanya sebagai solusi sementara.
Namun masyarakat berharap pemerintah Provinsi DKI tidak berhenti di situ.
Dan memecahkan permasalahan ini secara permanen.
Arya Dita Utama, Jakarta.